Mau ngaku. Pak Gavin, selamat pagi, Pak. Pagi. Bapak mau minum teh atau kopi? Aku juga pengen loh diperhatiin kayak gitu. Jaka, mau ngapain lagi kamu ke sini?
Mau buktiin ke bos kamu.
Kalau kita itu emang suami istri.
Oh, nih ada Pak.
Penghulu, Pak.
Makanya udah nikahin aku sama Murti kan ya, Pak?
Kenapa harus bawa Bapak ke sini? Habis ini orang nggak percaya, Pak. Kalau saya

Pak. Dia ini bukan suami saya dan saya juga gak
Saya nggak pernah menikah sama orang ini, Pak.
Kalau nggak pernah nikah, kenapa ada foto kayak gini?
Pak, dia bohong, Pak.
Ini semua cuma karangannya dia, Pak.
Kita punya anak.
Kamu telantarin anak-anak kita.
Kamu yang memisahkan aku dan anak-anakku.

Maaf ya, Dek, aku buru-buru.
Aku nggak mau sekolah ah.
Semoga aku dapat uang.
Biar bisa kasih ke Tante Yulia.
Dan juga bisa cepet ketemu sama Poppy.
Sadar, Bu Muti ini istri orang.
Jangan merusak rumah tangga orang.
Saya nggak pernah mengganggu rumah tangga orang, Pak.
Murti itu hanya karyawan di sini.
Saya nggak ada hubungan apa-apa sama dia.
Mana ada udah ngerebut.
Istri orang terus dia mau ngaku.
Biar mereka tahu kelakuan bosnya kayak apa.
Jaka, kamu jangan memperkeruh keadaan ya.
Bapak juga jangan nuduh yang sembarangan ya, Pak.
Saya sama Pak Gavin gak ada hubungan apa-apa.
Kamu masih aja ngeles kamu.
Aneh aku sama kamu.
Saya percaya sama Murti.

Yang bener, Mbak Murti itu udah punya suami.
Tapi dianya aja yang kegatelan godain Pak Gavin mulu.
Wah, keterlaluan. Gak tahu malu tuh orang.
Pak Garvin juga kayak gak ada cewek yang lain.
Udah, udah Jaka. Udah.
Kita sudahi semuanya.
Kamu emang istri soleha.
Kamu emang berbakti sama suami.
Apa lagi sih?
Murti, kamu gak usah ngelakuin kayak gini.
Dia kan bukan suami kamu, Murti.
Udah Pak, biarin ini jadi masalah saya aja.
Saya nggak mau nanti Pak Gavin jadi keseret masalah ini, Pak.
Ya tapi nggak kayak gini.
Gak usah dengerin dia ya, sayang.
Jangan pernah berpikir untuk cari dari aku.
Ke mana pun kamu pergi, aku pasti bisa nemuin kamu.
Udah. Mungkin itu cuma mirip bagus kali.
Jangan-jangan Bagus juga nyalahin aku kayak Poppy.
Kakak kangen sama kalian.
Selesai.